Kita sudah himbau baik secara lisan maupun tertulis.
Untuk tidak melaksanakan kegiatan ini masih dilaksanakan.
Jangan sampai nanti kita panggil sampai tidak datang saya jemput.
Kepala Bagian Operasi Polres Lombok Barat,
Mendatangi dan menegur sejumlah panitia penyelenggara festival musik.
Mereka berencana menggelar festival musik di lapangan sebuah hotel berbintang.
Di kawasan wisata Senggigi, Kecamatan Batu Layar,
Kabupaten Lombok Barat pada Jumat sore.
Mohon izin rekan-rekan ya, atas nama undang-undang.
Memerintahkan untuk kegiatan yang dapat membuat kerumunan.
Panitia dinilai mengesampingkan imbauan dari kepolisian.
Untuk tidak menggelar acara yang mengundang kerumunan.
Acara musik juga dianggap tidak layak digelar.
Di tengah bencana alam yang terjadi di Lombok,
Yang telah merenggut 5 korban jiwa.
Tidak memperkenankan kegiatan musik ini dilaksanakan.
Mengingat beberapa situasi, kita tahu banyak bencana.
Di Kecamatan Batu Layar, khususnya di Batu Layar Utara.
Ada 5 orang yang meninggal.
Sehingga kalau dari sisi empati kita memang betul-betul tidak layak.
Polisi kemudian mengemasi beragam peralatan.
Yang akan digunakan untuk festival musik tersebut.
Serta meminta panitia dan peserta membubarkan diri.